Dua penjamret di Bekasi tertangkap dan dihakimi warga.
Petugas kepolisian pun kesulitan mengevakuasi para pelaku lantaran dihadang para warga yang emosi.
Sementara di Sukabumi, polisi meringkus komplotan penjamret yang juga anggota gerombolan bermotor.
Emosi warga nyaris tidak terbendung saat petugas kepolisian sektor Tambun mengevakuasi penjambret di pos polisi Karangsatria, Tambun Utara, Bekasi.
Warga berupaya menghadang mobil yang membawa pelaku agar bisa menghakimi para pelaku.
Emosi warga tersulut oleh dua pelaku yang merampas telepon genggam milik seorang pemuda berusia 17 tahun.
Saat kejadian, korban tengah bermain telepon genggam sambil duduk di atas motor di tepian Jalan Raya Villa Gading Harapan.
Sementara itu, jajaran Satreskrim Polres Sukabumi Kota meringkus komplotan jambret yang juga anggota gerombolan bermotor yang meresahkan warga.
Delapan pelaku yang tertangkap ini sedikitnya telah 9 kali beraksi di wilayah hukum Polres Sukabumi Kota.
Para pelaku biasanya mengincar tas milik wanita yang mengendarai motor sendirian di tempat sepi.
Dari tangan para pelaku, polisi menyita sejumlah senjata tajam dan kaos berlogo ekstasi.
tim liputan transmedia
Liputan, Transmedia.